Karena menurut saya.
Aldebaran menyimpan sebuah rahasia besar.
Aku masih curiga ya.
Jangan-jangan tadi Mas Al.
Sengaja datang ke restoran buat cari aku.
Masa kayak takut banget aku ketemu sama Michelle.
Halo, selamat siang, Bu.
Dengan Bu Andini Karisma Putri.
Iya, dengan saya sendiri nih siapa?
Ini dari HRD Universitas Pelita Nusa.
Saya mau mengabarkan bahwa Bu Andin diterima.
Sebagai dosen junior di universitas kami.
Iya benar, Bu.
Alhamdulillah. Terus kapan saya udah mulai ngajarnya?
Jadwal, Bu Andin bisa mengajar di hari Senin depan.
Bila ada perubahan.
Nanti akan kami informasikan kembali ya, Bu.
Baik, baik, baik. Terima kasih banyak ya.
Sama-sama, Bu, selamat siang.
Banget, Mas.
Aku senang banget aku diterima loh.
Mas, aku jadi dosen.
Makasih banyak ya, Mas.
Aku senang banget.
Aku bisa diterima.
Ini semua kan juga berkat kamu.
Padahal saya tuh dendam sama kamu.
Tapi kenapa ya?
Saya malah ikut bahagia.
Tiap lihat senyum di wajah kamu.
Apa kamu sudah telepon Bu Andin?
Saya minta kamu dan semua staf merahasiakan.
Baik, Pak, kalau begitu saya permisi ya.
Hanya dengan cara ini saya bisa membalas budi.
Yang saya lihat dari Bu Andin.
Dia memang layak mendapatkan posisi ini.
Waalaikumsalam warahmatullahi. Ma? Iya, Bu.
Ada apa ini ya kok nggak bilang-bilang mau ke sini? Iya Nino, Mama sama Papa itu ke sini.
Silaturahmi. Udah lama juga kan nggak ketemu sama mama papa kamu. Bu Chandra, maaf ya, kita.
Nggak ngabarin, tiba-tiba udah ada di sini. Alhamdulillah Bu Sarah sama Pak Surya.
Datang ke sini jadi kita bisa ketemu. Kita udah lama loh nggak ketemu, ya kan?
Gimana kabarnya, Mas Surya? Alhamdulillah saya dan Sarah baik-baik aja, Pak.
Selain silaturahmi, saya dan Sarah ingin bicara sedikit tentang Nino.
Dari yang saya dan.
Masalah pernikahan Nino dan Elsa ini bukan masalah kecil.
Kalau ini dibiarkan, saya yakin.
Elsa pasti akan menderita.
Dan saya tidak akan membiarkan anak saya menderita lagi. Seperti halnya waktu.
Nino meninggalkan Andin.
Tidak akan saya biarkan.
Pak Surya, Bu Sarah.
Benar-benar minta maaf. Enggak, Bu, ini bukan salah Ibu kok. Sama sekali bukan salah Ibu. Ini salah Nino.
Kau.
ini salah nino
ini salah nino
ini salah nino
ini salah ibu
ini salah nino
ini salah ibu
Seorang suami seharusnya bisa menjaga lisan dan perbuatannya.
Menjaga kehormatan dirinya, membahagiakan istrinya.
Bukan malah memperhatikan rumah tangga orang lain, rumah tangga Al dan Andi.
Tanpa memikirkan hati istrinya seperti apa.
Itu nggak betul, itu nggak benar.
Terus terang saya dan papanya Nino, kita berdua juga kecewa sama Nino.
No, Mama mohon di depan kita semua kamu janji.
Mulai hari ini, kamu gak akan ikut campur urusan keluarga Andin atau Aldebaran.
Dan kamu urus rumah tangga kamu sendiri sama Elsa.
Maaf buat semuanya.
Saya cuma ingin meluruskan.
Saya sama sekali tidak ada niatan apa pun ke Andin ataupun rumah tangga Andin.
Tapi memang benar.
Saya lagi menyelidikin Aldebaran.
Karena menurut saya.
Saya sangat yakin Aldebaran menyimpan sebuah rahasia besar.
Dan itu yang ingin saya bongkar di sini.
Jangan sampai Nino nyebut soal Roy di sini.
Itu bukan urusan kamu.
Kewajiban kamu bertanggung jawab atas istri kamu.
Dan membahagiakan istri kamu.
Papa tidak akan sering.
Dok, bisa ke rumah nggak sekarang?
Ya, Pak Chandra Anfal.
Ya, segera ya, Dok, ya.
Ya, terima kasih, Dok.
Sekarang jasnya yang dikasih ke.
Kiki. Besok-besok pasti hatinya Mas Randy yang dikasih ke Kiki.
Pegang jasnya aja bikin hati berdebar.
Aduh, si Demplon.
Kok kayak seneng banget sih?
Kagak ngeliat apa gua ada di mari.
Pakai jas apa? Pak Bos.
Bukan, Mbak Mirna.
Mas Randy lah.
Itu mau dikata apa emang pakai-pakai jasa Randy?
Mana kegedean lagi, udah kayak orang-orangan sawah.
Yang pantas mah Ayang Kiki pakai bajunya.
Oh iya, baju satpam lebih cool, lebih wow, amazing.
Ya mendingan pakai jasnya Mas Randy lah.
Daripada baju kamu bau gerbang.
Taruh bata di pohon kembang.
Sambil duduk makan lumpia.
Biar kata bau gerbang.
Tujuh warna.
Uya sama Mbak Mirna.
Ngapa jadi gue yang dibawa-bawa?
Lu yang berantem berdua.
Pantun belok mulu kayak jalanan komplek.
Lu nyari pantun yang beneran dikit.
Oh, awalnya senewen-senewenan.
Ntar takutnya lama-lama jodoh loh. Pelan-pelan.
Sampai jumpa.